Upaya pemulangan dan karantina terhadap warga negara Indonesia.
Dari Wuhan, Tiongkok ke Natuna, Kepulauan Riau.
Telah dilakukan pemerintah Indonesia.
Atas status darurat kesehatan internasional.
Karantina adalah tindakan memisahkan dan membatasi.
Orang-orang yang telah memiliki kontak dengan penyakit menular.
Atau dari suatu daerah epicentrum wabah.
Untuk mengetahui apakah mereka akan terkena penyakit tersebut atau tidak.
Orang-orang yang dikarantina dikatakan suspek.
Yaitu belum terkonfirmasi atau belum positif menderita penyakit. Tampak bersih dan nyaman.
Karantina dilakukan selama masa inkubasi suatu virus.
Selama itu pula dilakukan observasi untuk mengetahui gejala klinisnya.
Mereka yang dikarantina bisa beraktivitas selama berada di area karantina.
Jika tidak ditemukan gejala klinis,
Mereka tidak menjadi masalah saat berkumpul.
Dengan lingkungan luar.
Sementara jika orang tersebut terkonfirmasi.
Atau positif menderita penyakit disebut confirmed.
Baru dilakukan isolasi.
Dalam tahapan isolasi juga dilakukan observasi.
Kalau suspek nanti dilihat bagaimana.
Perkembangan apakah dalam masa observasi tadi.
Masa karantina yang 14 hari tadi.
Menunjukkan gejala-gejala atau tidak.
Kalau pada yang isolasi.
Yang sudah kasus yang terkonfirmasi.
Pada tindakan isolasi juga harus diobservasi.
Bagaimana perkembangan klinisnya.
Respon terhadap obat dan sebagainya.
Yang mempunyai tiga tahapan dalam melakukan perubahan.
Saat ini masih dalam gelombang pertama.
Yang menunjukkan keadaan aslinya.
Profesor Nidom, Guru Besar Biologi Molekuler Universitas Airlangga Surabaya,
Sehingga tidak semua orang bisa terinfeksi.
Para peneliti menyebut virus corona Wuhan.
Mirip dengan struktur coronavirus yang berasal dari kelelawar.
Untuk itu, pengkajian ulang dilakukan.
Menggunakan spesimen yang berasal dari kelelawar seluruh Indonesia.
Berjumlah sekitar 1.000 yang dikumpulkan sejak 2012.
Hal ini untuk mengetahui apakah virus corona Wuhan baru muncul.
Atau telah ada sejak lama.
Juga untuk mencari tahu penularan virus ini oleh kelelawar.
Atau kelelawar.
Kepada hewan lain lalu ke manusia.
Profesor Nido merekomendasikan agar instruksi penanganan virus ini.
Terpusat dari pemerintah dan dilakukan serentak.
Karena perilaku virus tak mengenal daerah.
Virus itu tatkala dia dihambat pertumbuhannya,
Maka dia akan mencoba mencari jalan keluar.
Baik itu dia melakukan mutasi terhadap tempat penempelan.
Artinya dia mencari inang-inang baru.
Nah, inang-inang baru bisa manusia yang berbeda.
Etnik yang berbeda, bisa juga inang ini kepada hewan-hewan.
Bisa kembali ke hewan lagi, nanti akan kembali lagi ke manusia lagi.
Jadi seperti itu, karena dia mendapat tekanan.
Oleh karena itu, cara penanganan virus ini penting dalam satu komando.
Jadi kalau memang kita melakukan A, ya seluruhnya harus melakukan A.
Warga tak perlu panik menghadapi fenomena virus corona.
Setiap orang memang terpapar virus, namun tergantung pada reseptor atau penempelan.
Dan respon dari tubuh yaitu antibodi.
Warga Natuna juga tak berkontak langsung dengan WNI yang dikarantina.
Warga disarankan hanya perlu menjaga kesehatan tubuh.
Mencuci tangan dengan sabun dan menggunakan masker.
Jika berada di area banyak polutan atau beresiko. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono,